Brother, cabut dulu. Cabut, cabut, cabut, cabut dah. Aduh. Bahasanya teh lu. Hati-hati. Bah. Ya, sok, sok. Ditemani makan siang dengan teteh manis.
Bisa aja saya jadi malu. Nah, gimana, bisa tidak makan siang bersama saya siang ini? Boleh. Saya.
Malah seneng diajak makan siang sama Akang Abah. Oh ya, kebetulan saya juga.
Janjian makan siang sama anak saya. Nanti bisa kenalan ya. Wah, pas pisan.
Atau kalau begitu.
Kesempatan bagus ini teh.
Wanian, wanian. Tapi kalau sama Neng Raya mah sieun takutnya. Iya. Aing sieun ku si Neng ah. Aduh. Babe. Jadi bisa tidak ketemu sama saya teh? Sekalian saya teh lagi mau minta restu.
Restu apa? Kan kita cuma temenan. Ye, teman tapi mesra.
Teh atuh. Ya maksudnya ngerti lah teteh mah. Gitu gimana sih ya, kita juga kan pengen hubungannya enak atau saya gimana ya kira-kira.
Anaknya setuju tidak?

Sebentar dulu. Bisi itu jerawatnya dipepeskeun ya, kerja dulu.
Sorry, tidak usah ikut campur urusan saya.
Kapan suksesnya kalian?
Biar lebih sukses.
Soalnya aku harus buru-buru nih ke kantor mama aku.
Jadi aku nggak bisa ikut bimbel hari ini.
Ya kata mama aku sih mau pemotretan di sana.
Pemotretan.
Sama Clara ya photoshootnya jangan-jangan.
Jangan kayak gitu dong.
Kan kasian juga boynya.
Lagian guanya juga gak apa-apa kok.
Tuh, lihat sendiri kan?
Makanya resmiin dong.
Iya, nanti diresmiin kok.
Nanti langsung nikah aja deh kalau gitu.
Kalau gitu aku pamit ya. Ya udah, hati-hati ya. Gue duluan ya. Bye. Hati-hati, Boy.

Dadah.
Bye.
Dasar kolot logay.
Coba lihat sini dulu, lihat sini dulu.
Itu lihat ada apa?
Di sebelah kanan itu lihat.
Kalian tuh namanya sirik.
Tanda.
Men. Naon, Abah? Nah, iya.
Teh tong bawaan wae atuh ke beak. Meuli onderdil kumaha?
Santai, brother. Kalau sudah ada rezeki mah pasti datang lagi sendiri.
Siapa mah mun ngomong teh mau menang lah, mau eleh, mau menang salah.
Tuh, aing mah. Namanya.
Mana Abah teh?
Saya mau makan, mau dimer.
Salah, itu bukan dimer.
Kalau siang itu lunch.
Eh, si Wa Dadang.
Ah. Eh bener, Abah. Jangan sampai keceplosan sampai teh manis.
Harga diri. Iya, memangnya teh mau makan di mana?
Ngapain kamu mau tahu urusan saya?
Kalau si Neng nanyain gimana sok? Saya jawabnya kumaha?
Kalau si Neng nanyain, bilang aja Abah lagi makan di tempat makan.
Udah gampang kan?
apa yang kamu mau tahu
Jadi kita pergi makannya.
Jadi atuh Akang Abah.
Ini saya juga mau berangkat.
Oh ya sudah, kalau sama-sama berarti mau jalan.
Sampai bertemu si Giung.
Lain si Giung teh juga madu wae.
Cabut, cabut, janggot cabut dah.
Si Abah keur ngora bobogohan teh kitu-kitu teuing nya. Oh.
Beda ieu mah.
Ya, Adriana pasti ceritain soal Clara yang enggak-enggak lah, yang macem-macem.
Pokoknya Adriana pasti bikin Reva jadi galau gitu.
Emang tuh ya, si Mahmud tuh resek banget tuh.
Kayaknya gue harus cari tahu deh siapa mama tirinya Reva yang sebenarnya.

Basmi ya mah euy.
Nggak bisa di.
Alah, kamu teh bisanya nyopet nyari rejeki, ngambil hak orang yang bukan hak kamu itu namanya haram.
Lu jangan ikut campur lu ya.
Ikut campur, saya mah tidak pernah ikut campur, saya doyan es campur.
Ya. Iya, Bang Rama. Ampun, ampun ya.
Sudah, cukup.
Tidak perlu main hakim sendiri. Maling juga dia manusia, ya.
Punya keluarga, betul tidak?
Iya, Bang, betul, Bang.
Betul, betul, betul tidak?

Polisi ya, bawa.
Aja yuk.
Bawa, bawa, bawa. Ini.
Wah, ya aduh kesang atuh ini mah keringetan ketemu si Giung teh.
Loh, Clara ada di sini.
Oh iya, soalnya Clara ini kan pasangan kamu buat foto.
Kayak yang kemarin kemarin.
Duh, apa benar permintaan klien?
Jangan-jangan ini cuma akal akalan mama aku doang.
Pengen deketin gue sama Clara.
Clara, kita make up dulu yuk.
Kamu harus makeupnya yang cantik.
Supaya klien suka.
Terus nanti kamu bisa diperpanjang di kontrak kerjanya.